Kamu dari mana?
Habis ketemu Teh Serena, kan tadi udah izin.
Kamu ketemu Teh Serena dari siang sampai jam segini?
Habis ketemuan, tadi Teh Serena minta ditemenin dulu nyari bahan buat baju jualannya.
Kirain sebentar, gak taunya lama. Terus tadi di jalan macet.
Waalaikumsalam. Akang baru pulang. Iya. Mau Esi buatin kopi?
Kamu baru pulang?
Kirain bawa martabak.
Jam segini tukang martabak belum jualan.
Kalau tukang cakwe jam segini udah jualan belum?
Cakwe juga nggak apa-apa. Emak lagi pengen cemilan.

ini sangat mudah lah

Nggak ada, motornya juga nggak ada. Tadi Malia.

Iya, terima kasih.
Nggak jadi ke sini.
Tadi malam Iwan yang nelpon.
Katanya ke rumah saudaranya.
Lantainya mau dipel?
Iya, kebetulan saya mau pergi.
Kalau di teras, nggak apa-apa.
Asal jangan di dalam.
Kang Gobang katanya tadi malam gak jadi nginep di rumah Didu.
Katanya mau ke rumah saudara.
Nggak jadi, kemarin sore saya cari kaos buat ganti.
Maghrib di jalan.
Terus saya mampir di masjid.